Enggak, Ibu bohong. Ibu nggak pernah sayang sama Tufa.
Jadi kamu udah punya anak?
Kok kamu tega sih bohongin aku?
Dengerin aku dulu dong, Her.
Dia itu bukan anak aku.
Dia itu anak pungut.
Waktu itu suamiku nemuin dia di dalam beduk di musola.
Dan sepertinya orang tuanya orang kaya.
Karena setiap bulan.
orang tuanya gak ada anak
Uang sama suamiku.
Dan sebelum dia meninggal,
Dia masukin ke tabungan.
Sekarang anak itu mana?
Dan dia sekarang tinggal sama Pak Ustadz.
Sekarang kamu jemput dia lagi.
Kamu menyesal sekali.
kamu mau ambil dia lagi
Ambil anak itu kembali.
Kamu mikir apa lagi sih, Lis?
Kita bisa nikah tanpa kamu harus menunggu bisnisku goal.
Ibu udah jahat sama.

Ibu sekarang sendirian.
Dan ibu sadar ibu gak bisa kehilangan kamu.
Tufa mau kan pulang dan tinggal lagi sama ibu?
Tolong bujuk Tufa.
Saya benar-benar nyesel udah ngusir dia.
Tapi apa yang membuat kamu tiba-tiba berubah pikiran seperti itu?
Semalam saya mimpi bertemu Mas Fikri.
Mas Fikri.
Sedih dan nangis.
Karena tahu Tufa udah gak tinggal sama saya.
Dan dia menasehati saya.
Tufa pulang ya.
Dan menyesali perbuatannya.
Sekarang kamu beresin baju-baju kamu ya.
Nah, Ibu udah.
tufa pulang ya
Semua.
tufa pulang ya
tufa pulang ya
nah ibu udah masakin semua makanan kesukaan tufa
Itu buat.
Ayam goreng.
Tufa mau makan soto nggak?
Supaya kamu cepet gemuk.
Wah, lagi makan-makan ya?
Om boleh ikut nggak?
Om Heru, duduk kenalin.
Halo.
Temen ibu.
Udah sekolah apa belum?
Bulan depan ibu masukin kamu sekolah ya.
Besok ibu mau ngajak kamu jalan-jalan.
Mau beli mainan dan beli boneka ya?
Tapi sebelumnya kita pergi ke bank dulu ya, Om.
Kan kalau mau jalan-jalan sama beli mainan.
Kita mesti ambil uang dulu, Om.

ini baku om
wah uangnya banyak ya ibu
Dibeliin mainan?
Iya, aku mau beli boneka.
Ya, ntar kita beliin ya.
Kamu main bonekanya di dalam ya.
Kamu main di kamar ya.
Dia nggak usah dibeliin mainan mahal.
Yang kayak gitu juga udah seneng.
Sekarang tinggal gimana caranya.
Aku cepet pindah dari kampung ini.
Tinggalin dia di sini.
Besok lebih bagus.
Oke, ide yang bagus.
Uang ini harus disimpan di tempat yang aman.
Karena akhir-akhir ini aku dengar.
Kalau orang itu kehilangan atau kecurian.
Dengan cara yang aneh.
Ya, aku dengar juga sih.
Banyak orang yang miara tuyul.
Ngapain kamu lihat-lihat?
Biar aku simpan di tabungan aku.
Besok pagi-pagi aku jemput.
Dan kita pergi tanpa sepengetahuan anak itu.
Aku pergi dulu ya.
aku pergi dulu ya
aku pergi dulu ya

masih di sini
Heru? Her? Assalamualaikum, Bu. Waalaikumsalam. Heru.
Iya Bu, saya cari Heru.
Heru semalam pamitan sama saya ke Jakarta.
Ke Jakarta? Semalam? Ibu tahu alamatnya Pak Heru di Jakarta?
Oh, saya nggak tahu, Bu. Kata temennya anak saya sih dia nggak jelas kerjanya apa di sana.
Tinggalnya juga nggak tahu di mana.
Ya udah saya pamit dulu ya, Bu. Assalamualaikum.
Ibu dari mana?
Hah? Diem kamu.
Ngapain kamu di sini? Hah?
Bukan urusan kamu.
Sekarang kamu keluar dari rumah ini.
Kamu keluar dari rumah ini.
Sekarang juga kamu keluar dari rumah ini.
Pergi kamu sekarang dari sini.
Saya bilang pergi, pergi.
Eh, denger ya.
Saya tidak mau kamu kembali ke musola itu.
Atau ke rumah Pak Ustadz.
Kamu pergi yang jauh dari kampung ini.
Supaya kamu gak bikin susah saya.
Kalau Tufa pergi, aku pasti malu sama Pak Ustadz dan ibu-ibu di sini.
Tidak mungkin aku pergi dari rumah ini.
Aku sudah tidak punya apa-apa lagi.
Aku harus dapatkan Tufa lagi.
Tufa, kita pulang yuk.
Enggak, ibu bohong. Ibu nggak pernah sayang sama
Tufa.
aku sudah tidak ingin pergi dari rumah tufa
Sampai jumpa.